Ya, untuk itu kita akan memberikan ruang ya kepada kepolisian dan juga tentunya kepada saksi kunci untuk bisa segera mengungkap misteri pembunuhan ini.
Yang tentu sama-sama kita ketahui sangat mengerikan ya melihat bagaimana kronologisnya.
Nah, pemirsa, salah satu korban tewas dalam kasus dugaan pembunuhan di kawasan Pulau Mas Utara, Pulo Gadung, Jakarta Timur bernama Amalia.
Ya, korban adalah sahabat Gema, anak Dodi Triyono yang sedang menginap sejak 2 hari sebelum peristiwa itu terjadi.
Ibu kandung Amalia Kalista Putri atau Amel, Rosi Herawati tidak menduga.
Anaknya tewas saat sedang menginap di rumah korban di kawasan Pulau Mas, Jakarta Timur.
Sejak Minggu 25 Desember, tepatnya 2 hari sebelum peristiwa pembunuhan terjadi, Amel adalah sahabat anak korban yang bernama Gema.
Sejak Senin siang, telepon seluler Amel sudah tidak bisa dihubungi oleh keluarga.
Kenapa menangis? Kakak lagi di mana? Kakak sedang apa?
Tidak dijawab. Sudah, semenjak itu saya udah nggak ada komunikasi.
Ayahnya jam 6.30 malam telepon juga handphone anak saya. Itu tapi saya berpositif thinking bahwa ini.

tidak ada kejadian

Tidak ada banyak dirasa takut.
Sejak Selasa malam, kediaman Amel di Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat ramai didatangi pelayat.
Keluarga korban 10 tahun ini mengaku kehilangan sosok anak yang periang dan disukai banyak teman.
Liburan itu Amalia.
Dia sering sekali nginep di rumahnya Gema.
Gema sering sekali telepon, minta untuk diantar Amalia ke sana, untuk nemenin dia, untuk main sama dia.
Mungkin hampir setiap weekend ya, dengan supir jemput ke sini, nanti pulang diantar ke sini.
Anak pertama pasangan Rizal Pahlevi dan Rosi Herawati itu menjadi salah satu korban tewas dalam kasus pembunuhan di kawasan Pulomas, Jakarta Timur.
Keluarga berharap polisi segera mengungkap kasus ini dan menangkap pelakunya.